7 WNI yang menjadi korban paspor palsu di Filipina segera dipulangkan.
Mereka akan diberangkatkan kembali ke tanah air pada akhir minggu ini secara bertahap.
Sementara 9 orang lainnya masih harus tinggal di Filipina untuk kepentingan penyelidikan lebih lanjut oleh otoritas negara tersebut.
Berdasarkan kesepakatan kedua negara, proses pemulangan akan dilakukan dalam dua tahap.
Tahap pertama akan dipulangkan sebanyak 168 orang, sementara tahap kedua akan dipulangkan sebanyak 9 orang.
Kesembilan orang korban terdiri dari 6 orang perempuan dan 3 orang laki-laki dan diminta menjadi saksi dalam persidangan terhadap dua pelaku warga negara Filipina yang melakukan penipuan dokumen ilegal ini.
Kini ke seluruh WNI yang masih berada di KBRI menjalani pendataan untuk mengurus kelengkapan dokumen terkait pemulangan mereka yang diperkirakan dilakukan pada akhir minggu ini.
Tadi, alhamdulillah pagi tadi sudah ada dari pihak KBRI menemui kami. Beliau memberikan
PLP atau surat perjalanan tanpa paspor.
Kami cuma menandatangani di bawah foto kami tersebut.
Saya rasa kemarin pagi kami telah diambil foto dan alhamdulillah pagi tadi sepertinya paspor kami atau LPDP kami telah selesai.
Oke, saya rasa itu aja.
Artinya kami sudah mengabari, tapi waktu dan tempat kapan kami meninggalkan Manila belum dapat kami informasikan.
Karena kami pun belum ada dapat berita.
Cuman dari data KBRI, artinya setelah salat Jumat ini kami beres-beres, artinya bersih-bersih lah apa.
Iya, bikin peki lah mungkin. Bapak udah.
Gimana perasaannya mau pulang cepat nih, Pak?
Bagus sudah sekarang, ya, cepatnya saya mau pulang.
Menang nggak siapa nih Pak?
Ya, barang-barang di atas siap sudah pulang.
Pulang ke Indonesia.
Ke daerah Jakarta.
Saya mau pulang ke Indonesia.